Terima kasih Anda masih bersama kami.
Rencana masuknya maskapai asing ke Indonesia.
Dinilai rentan memperburuk neraca transaksi berjalan Indonesia.
Untuk jangka menengah.
Ini lantaran maskapai asing akan menarik keuntungan ke luar negeri.
Sehingga neraca jasa semakin minus.
Sejumlah ekonom menilai penarikan keuntungan ke luar negeri berpotensi.
Akan dilakukan 3 sampai 5 tahun.
Setelah maskapai asing berinvestasi di Indonesia.
Jika ini dilakukan, maka ekonomi dalam negeri semakin rapuh.
Sementara perusahaan asing yang selama ini menanamkan investasinya di Indonesia.
Masih memberikan kontribusi yang negatif.
Terhadap neraca transaksi berjalan dalam negeri.
Sementara itu, usulan untuk mengundang maskapai asing di Indonesia.
Juga dinilai bukan solusi yang baik untuk jangka menengah dan panjang.
Isu duopoli, dua grup besar penerbangan disebut-sebut menjadi dalang.
Mahalnya tiket pesawat.
Mahalnya harga tiket.
Pesawat serta pelayanan yang tidak maksimal membuat pemerintah membuka wacana.
Untuk mengajak maskapai asing melayani rute domestik dalam negeri.
Dan berikut ini rangkumannya.
Mahalnya harga tiket rute dalam negeri berdampak pada arus penumpang.
Yang menggunakan moda transportasi udara.
Dibandingkan pada hari raya Lebaran tahun lalu.
Sedangkan untuk harga tiket pesawat diklaim
Mahalnya harga tiket pesawat juga berimbas terhadap kunjungan wisatawan.
Badan Pusat Statistik merilis kunjungan wisatawan domestik.
Dibandingkan bulan sebelumnya.
Kekhawatiran merosotnya wisatawan domestik sudah diprediksi sebelumnya.
Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan mengusulkan untuk dibukanya.
Kesempatan bagi maskapai asing.
Dalam rute domestik yang meningkatkan kompetisi harga antar maskapai.
Dengan adanya maskapai asing diharapkan terjadi persaingan harga tiket.
Yang mampu mendorong turunnya harga tiket rute dalam negeri.
Saya selaku menteri sebenarnya bukan yang memiliki kewenangan untuk mengatur tiket. Ya.
Kami adalah regulator yang menentukan batas atas dan bawah.
Tapi kami terus mengimbau.
Namun demikian beberapa hari yang lalu.
Pak Presiden memberikan satu saran bahwa.
Berilah kemungkinan satu kompetisi yang lebih baik.
Nah, kompetisi itu bisa terjadi apabila penerbangan asing ikut dalam ini.
Nah, oleh karenanya nanti kita akan pelajari.
Dan kita tentu akan pelajari azas KBOT tetap diperhatikan.
Agar ada satu kompetisi.
Masuknya maskapai asing juga diharapkan mampu meningkatkan pelayanan.
Dalam industri pesawat terbang.
Seperti ketepatan waktu keberangkatan.
Hingga keamanan dan kenyamanan penumpang.
Selama ini layanan maskapai dalam negeri.
Masih sering dikeluhkan oleh penumpang pesawat.
Tim Liputan CNN Indonesia.